Saya tidak bermaksud jahat.
Barangkali saja saya bisa membantu Nona.
Iya, Pak Ahmad.
Saya datang ke sini untuk mencari suami saya.
selamat jalan hamidah
selamat jalan ji
Sudah saya sediakan kamar-kamar.
Ini kuncinya.
Di sini kamar ibu.
Bapak di sebelah sana.
Kita akan tinggal di sini selama 2 atau 3 hari.
Sampai mendapat kepastian tentang Kakang Brahma.
Dan Kak Harnum.
Sebaiknya di kamar ini.
Saya memilih kamu.
yang lebih baik
Biar aku sendiri.
Kau harus satu kamar.
Biarlah Kakang Gotawa.
Kita berdua di sini, satu kamar.
Kalian berdua masih pengantin baru.
Masa tidur pisah-pisah kamar?
Ah, Kak Harnum.
Kami kan bukan sedang berbulan madu.
Tidak ada salahnya, kan?
Berjuang sambil berbulan madu.
Kami tidak akan membiarkan Andika.
Termenung seorang diri.
Mengenangkan Kakang Brahma.
Tapi kalau kalian mau berkumpul,
Mantili boleh merayap ke kamar paman.
Panggilkan Pak Ahmad.
Iya, ada apa?
Mereka di penginapan.
Sebaiknya kita berpencar.
Nanti sore kita bertemu lagi.
Saya tidak bermaksud jahat.
Barangkali saja saya.
Saya bisa membantu Nona.
Iya, Pak Ahmad.
Saya datang ke sini untuk mencari suami saya.
Kau maha besar.
Dugaanku ternyata benar.
Saya pun tengah mencari Brahma.
Bapak bicara apa?
Nyonya boleh percaya.
Brahma dan saya pernah bergaul selama 1 bulan, Nyonya.

saya akan mencari suami saya

saya akan mencari suami saya
saya akan mencari suami saya
saya akan mencari suami saya
saya akan mencari suami saya
saya akan mencari suami saya
Kakang Gotawa.
saya akan mencari suami saya
saya akan mencari suami saya
saya akan mencari suami saya
Kak Harno belum pulang? Iya.
Seharusnya beliau sudah kembali.
Jangan-jangan dia menemui kesulitan.
Selamat malam, Pak.
Kami sedang mencari seseorang.
Apakah Bapak melihat seorang wanita yang
Yang berpakaian seperti saya ini.
Terima kasih, buru-buru.
Oh, bajunya berwarna coklat susu.
Siapa kalian dan kenapa kalian menyusup ke dalam?
Kalian telah menawan saudaraku.
Di sini tidak ada yang ditawan.
Jangan banyak mulut.
Siapa yang berani mengganggu saudaraku, akan aku hajar.
Kau tidak apa-apa, Karno?
Tidak, aku tidak apa-apa.
Dia persis anak saya, Hamidah.
Rupanya persis Hamidah ya, Angku ya.
Tuan pasti Tuan Abdul Karim.
Mengapa Tuan menahan Kak Harnum?
Tidak, saya tidak menahan Harno.
Benar, Mantili.
Aku tidak ditawan, tapi diundang.
Kita bicara di dalam.